Bener dia ngambil hatinya gue.
Muka lo gua kerok lo pake parutan.
Yah, emak bisa aja.
Walaupun kita satu bibit nih, Mak, cuman kualitas kita beda.
Waktu kecil ya, emak aye tuh waktu ngandung aye nih ngidam makan ikan salmon.
Kalau salon itu yang buat ini ya, orang ibu-ibu suka dandan di situ ya.
Kalau makan ikan salmon tuh, Mak, ya itu harganya mahal.
Tapi namanya bulan puasa, teriak-teriak manggil pada kagak ada yang denger.
Emang dasar nih anak kupingnya pada.
Sabar, kesian anak-anak dimarahin.
Ini, Mpok, ada sedikit makanan dari kita.
Maaf aja ya Umi ya, biar kate susah kayak gini.
Sorry Mori ya, terima makanan dari orang luar.
Lu aja tuh yang ambil tuh makanannya, ambil sama lu.
Sama, biar kita kagak punya laki.
Tetep aja kita bakal kelaparan.
Terima kasih ya.
eh kagak boleh kagak boleh
Yang preman duluan, yang dapet jatah. Ya, tapi gue juga pengen lihat. Ini jatah gua mana?
Lo dasar on.

eh jatah makan kalian
Alhamdulillah. Air minum.
Jangan makan dulu, berdoa dulu. Berdoa dulu.
Ambil tuh nasinya. Bang.
Lo orang baru di sini gue kepret lo. Saya udah doa bang makan.
Sisanya kalau nyisa. Nih, nih, nih, mau makan? Nih, nih.
Ya.
Kenyang, hati juga kenyang.
Ngapain di kamar melulu?
Nggak bosan di kamar?
Lagi baca buku, Ki.
Sampai-sampai buku disuruh nemenin elo.
Nah, daripada lo di kamar terus.
Mendingan nemenin Aki jalan-jalan keliling kampung ya.
Aki udah rindu nih, kangen.
Pengen lihat suasana kampung ini.
Nah, gitu dong.
Rumane, mau ke mana be?
Rum mau jalan-jalan keliling kampung sama Aki.
Gua mau ngeliat perkembangan di kampung sini.
Ada kemajuan apa kagak?
Udah, hati-hati di jalan.
Iya. Mau bikin kue apa?
Ayah badannya kurang enak badan.
Lah, kalau lu gak mau bantuin, siapa yang bantuin gue?
Apa kue yang mau basi?
Saya siap jadi asisten chef.
Gue seneng banget, Mut.
Terima kasih ya.
Aduh, lu mau bantuin gue.
Kalau minta bantuan tuh.
Jangan sama orang yang males ya.
Yang ada sakit hati.
Mendingan minta bantuan sama orang yang baik hati dan manis budi.
Eh.
Lo kalau mau bantuin, bantuin aja.
Dasar lo tukang cari muka lo.
Eh, siapa yang cari muka?
Mpok tuh ya.
Yang suka gosip, fitnah, nyebar sono sini.
Itu apaan tuh?
Lu yang jadi mantu gue.
Seneng banget ya.
Kayak sekarang ini.
Mau 20 tahun si Muhyiddin tuh jadi mantu gue.
Belum pernah sekali-sekali dia itu.

Berarti aye rajin dong, Mak ya.
Ya, gua heran sih sama si Maimunah.
Ngapa si Maimunah itu demen bener sama si Muhyiddin?
Apa mau dibilang lagi ya, Mut ya?
Nasi udah jadi bubur.
Sekarang tinggal terima nasib aja deh.
Punya mantu kayak dia.
Bener-bener tuh anak.
Pinter bener dia ngambil hatinya gue.
Kalau bawa bawa harta warisan.
Muka lo gua kerok lo.
Ya, emak bisa aja.
Walaupun kita satu bibit nih, Mak.
Cuman kualitas kita beda.
Waktu kecil ya.
Emak aye tuh waktu ngandung aye nih.
Ikan apaan ya tuh?
Kalau salon itu yang buat ini ya.
Orang ibu-ibu suka dandan di situ ya.
Iya, pinter, Mak.
Kalau makan ikan salmon tuh, Mak, ya.
Itu harganya mahal di pasar.
Jadi kalau ada orang ngandung.
Terus makan ikan salmon.
Anaknya bakal pinter.
Kalau gue sih senengnya cuma ikan teri, Mut.
Daripada julung-julung, Mak.
Nah, kalau abang aye tuh.
Emak ayah denger-dengar.
Jadi mukanya gitu, Mak.
Nekuk kayak ijuk.
Gak sreg sedikit di hatinya.
Mukanya itu langsung nekuk kayak ijuk.
Nah, berarti mata emak tuh masih tajam.
Ngeliat muka Bang Muhyiddin tuh kayak ijuk.
Bagus tuh, Mak, namanya.
Hatinya tuh dibikin dari apa sih ya?
Aduh, jangan-jangan dari ongol-ongol ya.
Kelapanya diparut semua.
Baru gitu kamu. Nyebelin banget tuh anak.
Pinter banget lagi nyari mukanya.
Kenapa sih Mi datang-datang marah-marah kayak begitu?
Umi kesel sama Babe, sama maknya Umi.
Udah kayak abah aja nih.
Anteng anteng di kamar.
Tuh si Mahmud adek lo.
Kemarin dia bisa gaet si Rumana jadi CS nya.
Nah, sekarang nih.
Dia coba-coba mau ngedeketin bapak gue, babe gue.
Kan baik namanya menyambung silaturahmi.
Bukan begitu, Abah.
Apa yang direncanain sama si Mahmud tuh?
Dia tuh lagi cari banyak dukungan.
Terus semuanya juga ngedukung dia.
Minta supaya warisannya itu dibagi ke dia.
Nah, lo tuh bakalan miskin.
Bener juga tuh Mi.
Wah, ini kagak bisa didiemin nih.
Kita kudu cari jalan keluarnya nih, Mi.
Nah, makanya lu pikir dong.
Jangan sampai lu miskin gara-gara si Mahmud.
Udah Mi, tenang Mi.
Abah serius kali ini.